Sebanyak 385 warga negara Indonesia yang dievakuasi dari Sudan telah tiba di Jakarta.
Ratusan WNI tersebut tiba di Bandara Soekarno-Hatta melalui Jeddah menggunakan pesawat Garuda.
GA 991. Rombongan tersebut terdiri dari 248 perempuan, 137 laki-laki, dan 43 anak-anak. Ketiga
WNI tersebut selanjutnya akan diinapkan di asrama Pondok Gede lantaran telah melalui
Proses evakuasi yang panjang dan melelahkan. Pemulangan ini adalah tahap pertama dari 902 WNI.
Yang akan dipulangkan.